Ya, setelah dihentikan sementara selama 7 bulan akibat pandemi COVID-19, pemerintah Arab Saudi kembali membuka kegiatan umroh bagi warga negara asing pada 1 November.
Dan minggu sore kemarin sudah ada 224 jamaah Indonesia kloter pertama yang tiba di Arab Saudi.
Tentunya karena masih dalam masa pandemi, ada penyesuaian yang dilakukan untuk pelaksanaan ibadah.
Dan untuk mengetahui selengkapnya, kita sudah terhubung dengan Muhammad Fauzan Kamil, salah satu pengelola penyelenggara jasa haji dan umroh Republik Indonesia.
Dan melalui sambungan telepon, kita sudah terhubung juga dengan Rizky Amelia, salah seorang jemaah umroh yang saat ini telah berada di Makkah, Arab Saudi.
Selamat petang waktu Indonesia. Ini Pak Fauzan dan Bu Amel.
Kita ke Bu Amel terlebih dahulu ya, Bu Amel. Bisa mendengar suara saya?
Waalaikumsalam Ibu Amel. Bu Amel, ini apa kabar, bagaimana perasaannya dan apa saja kegiatan jemaah umroh di hari pertama setelah kembali dibuka, Bu Amel?
Alhamdulillah kami semua sehat, mendarat dengan selamat.
Dan perasaan kami berdebar-debar karena setelah sekian pekan umroh sedang diberhentikan.
Kami mendarat di Jeddah dengan disambut Bandara Jeddah yang luar biasa, wajah baru, dengan protokol kesehatan yang sangat amat ketat.
Tetapi jamaah Indonesia sangat bahagia untuk menyambutnya.
Dan alhamdulillah tidak ada kendala apa pun. Kami bisa menyesuaikan peraturan yang ada di Arab Saudi.
Kemudian setelah kami dari Jeddah, memang ada beberapa apa namanya?
Tes yang harus kami lalui. Artinya pada saat di pesawat itu kami harus mengisi form kesehatan yang dibagikan oleh kabin crew.
Yang nanti kita kembalikan atau kita serahkan kepada petugas Arab Saudi pada saat di pintu keluar.
Setelah kami turun dari airline, kami diberikan.
Safety kit, masker dan hand sanitizer di sini.
Kemudian kita diarahkan ke bis masing-masing yang bis itu berisi 20 orang.
Kemudian kami bergerak ke Mekah dulu.
Disampaikan kepada para jamaah bahwa jika tidak memakai masker kita bisa kena denda 1.000 real.
setelah sampai di hotel kami berkata
Semua bagasi kami, koper besar dan kecil, disemprot disinfektan ya.
Kemudian kami harus ke kamar dan disampaikan kita harus karantina selama 3 hari 2 malam.
Selama karantina itu kita tidak diperbolehkan turun atau keluar dari kamar, jadi betul-betul di dalam kamar.
Untuk karantinanya sendiri, Bu Rizky, ini lokasinya di mana?
Untuk new normal umroh ini memang hotel yang kita pakai hotel bintang 3, maaf, hotel bintang 4 dan bintang 5.
Jadi untuk makan tidak ada buffet, semuanya kami dikirim bentuknya per kotak, per box gitu.
Jadi ada jus, ada mineral, ada roti, ada makanan. Memang terjamin 3 kali sehari sih gitu.
Tapi memang betul-betul tidak boleh keluar kamar.
Oke, berarti di hari pertama ini Bu Rizky masih.
Menjalani karantina begitu ya selama 3 hari ke depan minimal.
Begitu ya? Betul. Kami di sini satu kamar hanya maksimal 3 orang, maksimal.
Jadi kalau misalnya ada suami istri dan anak hanya bertiga.
Tapi kalau misalnya anaknya ada dua, berarti harus dipisah kamar dua dan dua, double dan double gitu. Tidak boleh dicampur jadi satu empat orang.
Oke, baik. Nah, Bu Rizky, apakah sudah menerima informasi?
Kegiatan yang nanti atau kegiatan ibadah yang akan dilakukan nanti selama masa umroh, Bu?
Ya, jadi nanti kami insya Allah umroh itu hanya satu kali dalam sistem itu.
Berapa lama ini, Bu?
Semuanya tidak boleh lebih dari 3 jam.
Dari kita dari Mikot itu, karena dari Jeddah kita ke Mekah dulu, tidak mungkin dalam keadaan ihram kita karantina 3 hari.
Untuk menjaga itu.
Tapi insya Allah setelah saya melihat perkembangan nanti, insya Allah bisa kok dilakukan.
Dari Jeddah bisa ke Madinah dulu, karantinanya ada di Madinah selama 3 hari.
Jadi ke Mekahnya sudah dalam keadaan ihram, tidak lama-lama karantina di Mekah.
Oke, Bu Rizky, apakah nanti kan nanti akan ada perpindahan dari Mekah ke Madinah begitu? Apakah nanti setelah misalnya seorang jemaah haji itu sudah
Melakukan karantina di Mekah, ketika dia tiba di Madinah, apakah nanti akan ada karantina lagi atau harus mengikuti karantina lagi di sana atau di Madinah atau bagaimana?
Enggak, jadi ini kalau sudah karantina di Mekah tidak perlu karantina di Madinah lagi. Ini jamaah umroh ya, Mbak.
Jadi kalau saya bilang ini new normal ini seperti jamaah haji tapi VIP ya.

Jadi kita harus dipondokan dulu selama

Seperti itu.
Oke, lalu waktu umroh ini kan selama 3 jam tadi ya Ibu Amel informasikan. Apakah dengan waktu yang singkat ini menurut Bu Amel itu mengurangi esensi atau mengurangi rasanya beribadah begitu dari yang diharapkan?
insya allah enggak ya mbak karena memang di arab saudi ini dari mulai keluar bandara pun itu kita semua diatur tidak bergeronggol
Karena memang di Arab Saudi ini dari mulai keluar bandara pun itu kita semua diatur tidak bergerombol.
Jarak untuk keluar dari pintu menuju bis pun kita tidak boleh bersamaan. Memang harus ada jarak, betul-betul ada jarak. Dan.

Setiap ada kita masuk di bis atau kita masuk di hotel.
Masker dan hand sanitizer itu selalu disiapkan.
Jadi untuk kita ganti pakai masker yang sudah kita pakai selama beberapa jam, gitu, Mbak.
Nah, kita akan ke Pak Fauzan sekarang yang sudah tersambung.
Pak Fauzan bisa mendengar suara kami?
Pak Fauzan, ini berbicara mengenai umroh.
Banyak warga Indonesia ini yang ingin beribadah.
Namun di sisi lain, Pak, ini khawatir juga soal jaminan kesehatan.
Lantas apa saja protokol yang disiapkan ini selama penyelenggaraan umroh di sana, Pak?
Ya, betul sekali, Mbak.
Memang sama-sama kita bersyukur pada Allah, alhamdulillah.
Saudi sekarang sudah membuka umroh untuk masyarakat Indonesia.
Namun demikian, pemerintah Arab Saudi sendiri sangat concern.
Masalah protokol COVID-19 ini.
Sehingga yang kami sosialisasikan selalu kepada para calon jamaah umroh.
Untuk betul-betul mempersiapkan.
Apa namanya, bahwa benar-benar aman daripada COVID.
Sesuai dengan protokol COVID tersebut.
Itu yang paling penting.
Hasil tes swab dan PCR-nya.
Kemudian persiapan karantina kesehatan di sana harus betul-betul disiapkan oleh calon jamaah umroh.
Karena itu yang poin paling penting diperhatikan oleh pemerintah Arab Saudi.
Demikian saya kira.
Oke, nah kan ada penyesuaian-penyesuaian nih Pak.
Kalau tadi Bu Amel menyatakan bahwa untuk tahun ini ibadah umrohnya sendiri itu hanya 3 jam.
Misalnya ini waktu yang bisa dikatakan cukup singkat begitu jika dibandingkan dengan yang sebelumnya.
Selain waktu yang lebih singkat, apakah ada penyesuaian lain, Pak, dalam tatanan ibadah umroh untuk tahun ini?
Ya, memang rukun-rukun ibadah umroh sendiri sebetulnya waktu yang diberikan pemerintah Arab Saudi 3 jam sudah sangat cukup.
Karena memang umroh berbeda dengan ibadah haji.
Jadi rukun-rukun umrohnya setelah melewati mikot semuanya dilaksanakan di sekitaran Masjidil Haram.
Jamaah dengan waktu yang telah dihitung.
Tentunya sebelumnya oleh pihak.
Insya Allah sudah dapat menjalankan seluruh rukun-rukun dan wajib ibadah umroh.
Ada pun persiapan-persiapan lainnya.
Ibadah-ibadah lainnya tentunya disesuaikan dengan kondisi new normal saat ini.
Oke, sejauh ini apakah ada kendala, Pak Fauzan?
Alhamdulillah tidak ada kendala.
Karena kita concern selalu sosialisasi kepada.
Penyelenggara perjalanan ibadah umroh.
Kepada anggota kita.
Bahwa seluruh persiapan jika dipersiapkan dengan betul-betul matang.
Insya Allah tidak akan ada kendala.
Tentunya akan menyesuaikan dengan kondisi-kondisi new normal saat ini.
Akan ada banyak evaluasi-evaluasi untuk program-program berikutnya.
Oke, apakah berarti nanti pelaksanaan atau dari kloter pertama ini
Nantinya akan dievaluasi kembali begitu, Pak?
Betul, pastinya demikian, Mbak.
Sekarang juga kita selalu berkomunikasi.
Termasuk tadi Mbak Amel adalah anggota kita di Asosiasi Ampuri.
Kita terus update informasi terbaru.
Bagaimana kondisi jamaah umroh yang telah sampai di Tanah Suci.
Proses dari mulai kedatangan Bandara Jeddah ataupun Bandara Madinah.
Kemudian proses seluruh prosesnya kita terus update.
Dan akan kita evaluasi agar nanti keberangkatan kloter kedua dan berikutnya.
Jauh lebih baik, insya Allah.
Berarti memang di hari pertama ini.
Prosedurnya itu sudah diterapkan.
Bahkan sejak para jemaah umroh mendarat begitu ya di bandara.
Hingga harus mengikuti karantina terlebih dahulu.
Dan juga baru melaksanakan ibadah umroh.
Sesuai dengan ketentuan atau penyesuaian protokol kesehatan.
Pastinya begitu ya.
Ya, betul, betul.
Baik, terima kasih Pak Fauzan, Muhammad Fauzan Kamil.
Pengelola jasa penyelenggara haji dan umroh.
Dan juga Ibu Rizky Amelia.
Umroh yang saat ini berada di Mekah.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.